Inilah video amatir milik warga perumahan Citra Sentosa Mandiri.
Kecamatan Candi, Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang sempat merekam proses pemadaman api di rumah milik Andrian Ashrianto.
Dari keterangan sejumlah saksi dan warga,
Diduga kejadian ini diakibatkan oleh seorang anak.
Yang nekat membakar kasur milik tetangganya sendiri.
Warga pun menduga pelaku membakar rumah korban sebagai pelampiasan.
Karena sering dimarahi orang tua.
Lantaran kecanduan game online.
Kasus ini kini sedang ditangani oleh Polresta Sidoarjo.